Tugas polisi menjaga ketertiban.
Salah satunya pelaku kejahatan.
Salah satunya ya ini, pelaku penganiayaan dan penyekapan.
Di Tuban, Jawa Timur, pelaku ditangkap saat sedang asik tidur.
Dalam kondisi sarungan.
Sutiono linglung karena berasa nyawa belum nyatu dengan badan.
DPO kasus penganiayaan pegawai leasing ini jelas terkaget-kaget dan tanpa perlawanan.
Semangat Pak Polisi membuat sarung Setiono melorot.
Kalau tahu begini ya pasti mempersiapkan diri supaya proses penangkapan berlangsung dengan elegan.
Dari total 4 pelaku, 2 di antaranya telah ditangkap.
Sementara dua pelaku lainnya masih diburu.
Tim Buser Satreskrim Polres Tuban.
Perhatian-perhatian untuk DPO lain yang masih buron.
Disarankan tidur dengan pakaian lengkap.
Supaya peristiwa sarung melorot tak lagi kejadian.
Karena berpotensi menjadi perbincangan warga sekelurahan.